Budidaya tambak udang air laut yang dikelola warga Bintan bernama Apung.
Di Jalan Wisata Bahari Malang Rapat, Kecamatan Gunung Kijang, Kabupaten Bintan, Kepulauan Riau.
Sukses meraup keuntungan hingga ratusan juta rupiah.
Usaha budidaya yang dirintis sejak 2017 lalu, sebelumnya hanya beberapa kolam buatan.
Kini bertambah menjadi 180 kolam untuk membudidayakan udang jenis vaname.
Begitu juga dengan pekerja, awalnya hanya beberapa orang saja.
Kini sudah puluhan orang yang bekerja di tambak udang tersebut.
Pengelola pekerja tambak udang menyebut dalam seminggu bisa 2 hingga 3 kali panen.
Di mana sekali panen bisa mencapai 2 ton udang.
Dengan harga jual per kilogram Rp85.000.
Apabila ditotalkan, bisa mencapai 175 juta rupiah sekali panen.
Usia panen udang vaname berkisar 100 hari atau berat udang mencapai 16 hingga
Sebelum pandemi, udang yang dipanen sempat diekspor ke negara tetangga.
Tetapi kini hanya dijual untuk kebutuhan konsumsi warga Pulau Bintan dan warga Batam.
Pengelola budidaya udang juga menyebut.
Agar usaha budidaya tambak udangnya berjalan lancar.
Mereka sangat bergantung dengan listrik selama 24 jam.
Listrik yang mereka gunakan untuk memberikan oksigen terhadap udang yang mereka budidaya.
Awal pembukaan itu tahun 2017. 2017. Ya.
Sampai sekarang ya.
Ini usaha ini bergantung sama listrik atau gimana?
Jadi kalau seandainya listrik itu tiba-tiba mati, kita harus standby genset juga.
Karena oksigen untuk udang ini penting sih. Oh.
Selain itu, listrik yang digunakan juga bertujuan untuk menyaring kualitas air laut.
Sehingga sangat menentukan hasil yang didapatkan petambak udang.